Pansus COVID-19 DPRD Sumatera Barat memutuskan sejumlah rekomendasi atas temuan dugaan penyimpangan anggaran penanganan COVID-19.
Sebelumnya temuan penyalahgunaan ini muncul sesuai dengan laporan hasil pemeriksaan BPK RI.
Kita akan berbincang dengan Ketua Pansus COVID-19 DPRD Sumbar, Ibu Mesra.
Selamat malam, Bu Mesra.
Bu Mesra, kemarin di hari Jumat, Pansus sudah mengeluarkan sejumlah rekomendasi. Apa saja temuan Pansus sejauh ini?
Kemarin Pansus DPRD atas penanganan COVID-19 tahun 2020 di Sumatera Barat, memang Pansus sudah mengeluarkan beberapa rekomendasi kepada DPRD Provinsi Sumatera Barat.
Dari rekomendasi tersebut, pertama sekali bahwa Pansus merekomendasikan ke DPRD karena hasil temuan dari pengadaan hand sanitizer 100 ml dan 500 ml terjadi kemahalan.
Maka tidak menutup kemungkinan ini juga akan terjadi pada anggaran yang belum teridentifikasi sebesar 49 miliar.
Terhadap kemahalan hand sanitizer 100 mm dan 500 mm.
Ini menurut LHP BPK menimbulkan kerugian daerah senilai 4,8 miliar.
Dan juga terdapat kekurangan volume pengadaan logistik kebencanaan seperti masker, thermogun, dan hand sanitizer senilai
Juta. Kemudian yang kedua juga.
Pansus menemukan adanya pembayaran tunai yang seharusnya.
Seharusnya menurut instruksi Gubernur nomor 2 itu bahwa pembayaran yang dilakukan seharusnya non tunai.
Nah, ini juga kita dapat melihat tentu ini terindikasi potensi pembayaran yang 49 miliar ini belum teridentifikasi.
Dan ini tentu harus dilakukan pemeriksaan lanjutan.
Artinya belum diidentifikasi itu belum diteliti atau seperti apa, Bu? Angkanya fantastis, 49 miliar.
Ya, jadi angka 49 miliar ini adalah pembayaran yang belum teridentifikasi penyediaannya oleh BPBD.
Oke, baik. Kemudian saya ingin konfirmasi, betulkah ada dugaan keterlibatan istri pejabat dalam hal indikasi penyimpangan dana COVID-19 ini?
Iya, berdasarkan penelusuran Pansus terhadap LAP BPK RI juga, terhadap kepatuhan.
Penanganan COVID di lingkungan pemerintah daerah Provinsi Sumatera Barat, memang terdapat pihak-pihak terkait terindikasi ditemukannya KKN dalam pengadaan hand sanitizer tersebut.
Langkah selanjutnya seperti apa, Bu? Karena cukup fantastis angkanya dan ini cukup disayangkan pada saat kita semua termasuk pemimpin daerah ataupun pejabat-pejabat daerah lain yang fokus dalam penanganan COVID-19 ini.
oke baik kemudian saya ingin konfirmasi betulkah ada dugaan keterlibatan istri pejabat dalam hal indikasi penyimpangan dana covid sembilan belas ini
Sebutkan pejabat terkaitnya siapa saja, Bu Mesra?
Barangkali ini tentu di sini yang harus bertanggung jawab adalah Kepala BPBD. Hanya Kepala BPBD.
Saja atau ada temuan kaitan dengan sejumlah rekanan lain yang berafiliasi dengan pejabat lainnya? Sementara Pansus baru menemukan adanya keterkaitan di sini adalah Kepala BPBD.
Oke, baik. Sudah ada respon dari Pak Gubernur terkait rekomendasi pansus ini?
Jadi dari rekomendasi pansus baru disampaikan kemarin dan baru paripurna penyampaian terhadap gubernur tadi malam.
Oke, baik. Terakhir Bu Mesra mewakili lembaga legislatif di Sumatera Barat. Ya. Bagaimana Anda melihat realisasi penanganan COVID-19 yang berlangsung di sana di tengah ramainya saat ini dugaan penyimpangan dana COVID-19?
Jadi kita memang sangat miris ya.
Di tengah ekonomi masyarakat yang sekarang terakibat dari pandemi ini begitu berlarut-larut sehingga memang ekonomi terdampak sangat melemah sekali.
Masyarakat memang sangat merasakannya untuk bisa keluar dari persoalan pandemi ini.
Di tengah-tengah ini maka ini terjadilah semacam apa?
Kesannya sepertinya ini tidak sangat diabaikan sekali.
Sungguh sangat miris ya kejadian yang seperti ini bisa dilakukan oleh seorang pejabat daerah.
Baik, Bu Mesra, Wakil Ketua Komisi 4 DPRD Sumatera Barat sekaligus Ketua Pansus, terima kasih sudah berbincang bersama kami malam hari ini di CNN Indonesia.
Pasca dilantik, Wali Kota Medan Muhammad Bobby Nasution meninjau vaksinasi COVID-19 di sejumlah lokasi. CNN Indonesia Newscast.